Saudara, gempa Tuban di Pulau Bawean, Kabupaten Gresik mengakibatkan puluhan rumah rusak.
Baik itu berat, sedang, maupun juga ringan.
baik itu berat sedang maupun juga ringan
Ambruk berserakan. Seluruh perabot rumah tangga pun bahkan berhamburan di lantai.
Dari data terbaru BPBD Gresik, terdapat puluhan rumah yang mengalami rusak ringan.
5 rusak berat dan sejumlah rumah ibadah serta sekolah mengalami kerusakan sedang.
Sementara di Tuban, Jawa Timur, 64 kali gempa yang terjadi berdampak pada 5 bangunan roboh.
Dari lima bangunan tersebut, di antaranya kantor Desa Dagangan,
Tiga rumah warga di Kecamatan Soko, Singgahan, dan Rengel.
Serta satu kandang ternak di Kecamatan Semanding.
Petugas BPBD di Kabupaten Tuban dan Bojonegoro juga segera menyalurkan bantuan.
Berupa sembako dan terpal plastik sebagai pengganti sementara atap rumah warga.
Tidak ada korban jiwa atau luka dalam kejadian ini.
Terus saya ke belakang, terdengar suara kretek kretek kretek.
Saya lihat rumah saya ini kok kayaknya mau rubuh.
Saya mengambil barang satu, saya keluarkan.
Terus ketika saya mau kembali lagi, ternyata kreteknya semakin lama semakin kenceng. Kenceng.
Nggak teriak karena pada waktu itu ada suara mengaji mau sholat Jumat.